Penggemar basket di tanah air pasti sudah tahu dong kalau bulan Agustus nanti Jakarta.
Akan menjadi salah satu tuan rumah Piala Dunia Basket atau FIBA World Cup 2022.
Piala Dunia Basket ini merupakan event bergengsi yang diadakan tiap 4 tahun sekali.
Oleh FIBA sebagai federasi tertinggi bola basket dunia.
Ya, kira-kira gengsinya setara lah dengan FIFA World Cup atau Piala Dunia sepak bola.
Piala Dunia Basket ini pertama kali digelar di tahun 1950.
Di mana saat itu Argentina menjadi tuan rumah sekaligus menjadi juaranya.
Peserta Piala Dunia Basket pun semakin bertambah dan semakin kompetitif.
Dari awalnya hanya diikuti 10 negara, kini Piala Dunia Basket diikuti oleh 32 negara peserta dari 4 benua.
Sepanjang sejarahnya, Amerika Serikat menjadi negara yang paling banyak meraih gelar juara dengan 5 kali menjadi kampiun.
Di urutan berikutnya dengan masing-masing 3 gelar juara, ada tim Uni Soviet dan Yugoslavia.
Yang sayangnya sekarang negaranya sudah terpecah belah.
Tapi meski menjadi pemegang gelar juara terbanyak,
Dominasi Amerika Serikat sebagai kiblat basket dunia dengan NBA-nya justru tidak terlalu terlihat di event FIBA World Cup.
Di era tahun 2000-an, tim Amerika Serikat hanya mampu dua kali meraih gelar juara, yaitu di tahun 2010 dan 2014.
Gelar juara lainnya diraih Amerika pada tahun 1954, 1986, dan tahun 19.
Yang menjadi catatan lain dalam sejarah penyelenggaraan Piala Dunia Basket adalah belum pernahnya negara Afrika terpilih menjadi tuan rumah.
Dan Piala Dunia Basket 2023 Agustus mendatang juga adalah kali pertama di mana tiga negara, yaitu Indonesia, Filipina, dan Jepang menjadi tuan rumah bersama.
Dengan menjadi tuan rumah bersama, Indonesia akan menjamu pertandingan penyisihan di grup G dan grup H.
Persaingan di grup G dipastikan akan berlangsung sengit.
Karena di grup ini diisi oleh juara bertahan Spanyol, Brazil, Iran, dan Pantai Gading.
Sementara di grup H dihuni oleh tim bertabur bintang NBA, Prancis dan Kanada, serta ada Latvia dan Lebanon.
Menjadi tuan rumah event sebesar FIBA World Cup, Indonesia sejak tahun 2021 sudah mempersiapkan diri dengan membangun venue baru bernama Indonesia Arena.
Berkapasitas 16.000 orang penonton di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Meski Timnas Basket Indonesia akhirnya gagal lolos kualifikasi dan gagal tampil di FIBA World Cup 2022.
Namun kesempatan untuk menjadi tuan rumah di FIBA World Cup kali ini tentunya tidak boleh kita sia-siakan.
Karena kapan lagi kita bisa menonton langsung sekaligus menyerap ilmu dari tim-tim elit basket dunia di Senayan nanti.